Keluarga merupakan hal yang penting dalam pembentukan karakter dari sosok-sosok yang akan turut tampil dalam kontestasi pemilihan presiden pada bulan April mendatang.
Setelah kemarin kami berdialog dengan Ahmad Syauqi yang merupakan putra dari Ma'ruf Amin.
Kini kami akan tayangkan wawancara saya bersama istri Sandiaga Uno, Nur Asia Uno, yang telah kami rekam beberapa waktu yang lalu.
Pemilihan Presiden 2019 semakin dekat.
Tak terlalu banyak waktu lagi bagi seorang Sandiaga Uno untuk memperkenalkan program-program kerjanya.
Di tengah kesibukannya berkampanye, dukungan dari keluarga menjadi kekuatan, sumber motivasi, dan semangat bagi pasangan calon Presiden Prabowo Subianto ini.
Ya, keluarga itu adalah inti daripada satu ketahanan bangsa ya.
Jadi kalau keluarga kuat, masyarakatnya kuat.
Dan kalau masyarakatnya kuat, tentunya juga satu wilayah kuat dan bangsa dan negara juga akan kuat.
Jadi kunci daripada ketahanan bangsa kita adalah kekuatan daripada keluarganya.
Dan yang bertumpu pada kekuatan keluarga itu adalah seorang ibu.
Ibu ini yang akan menjadi pilar kekuatan dari keluarga tersebut.
Sumber dari inspirasi.
sumber dari kekuatan
Sumber dari kekuatan kita.
Sumber dari semangat.
Sumber dari motivasi.
Sumber daripada keceriaan saat kita sedih.
Sumber daripada saat-saat kita susah.
Dia akan memberikan solusi itu ada datang dari keluarga.
Selain dorongan semangat dari keluarga besar, secara khusus.
Sang istri, Nur Asia Uno, juga tak lepas memberikan dukungan doa dan cinta.
Kehadiran Nur Asia Uno selama 23 tahun usia pernikahan diakui Sandi.
Jadi hal penting bagi kekuatan dirinya dalam berkarya.
Ya, semenjak resmi ditetapkan sebagai pendamping para calon presiden dalam pesta demokrasi tahun ini.
Segenap elemen masyarakat otomatis mencari tahu siapa dan seperti apa sosok para calon wakil presiden.
Salah satunya calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Salahuddin Uno.
Yang saat ini akrab.
Nah, untuk mengenal lebih dalam sosok calon wakil presiden Sandiaga Uno,
Tentu saya harus bertanya pada orang yang tepat.
Selain sang istri Nur Asia Uno yang saat ini di tengah kesibukannya.
Menyempatkan diri untuk datang ke CNN Indonesia.
Selamat siang Bu Nur Asia.
Atau mau dipanggil Empok?
Biasanya kan sekarang Ibu lebih dikenal sebagai empok dari masyarakat ya?
Maknya mak-mak, tapi saya panggil ibu aja nggak apa-apa ya, Bu Nuri.
Bu Nur, pertama-tama nih saya ingin menanyakan sekarang kesibukannya Ibu apa sih sebenarnya?
Kesibukannya selain mensupport Bang Sandi.
Tapi tetap menjadi ibu rumah tangga, mengurus Sulaiman dan mengurus rumah.
Dan mengurus yang lain-lain.
Tapi Ibu saya lihat juga sering blusukan ya, terjun ke lapangan.
Menyapa para calon pemilih, terutama mereka yang didatangi juga nih sama Pak Sandi.
Tapi itu gimana, Bu, cara bagi waktunya?
Tinggal di manage aja sih sebetulnya ya.
Kalau Bang Sandinya sebelum berangkat ke tempat-tempat yang memang harus dikunjungi ya.
Jadi saya tetap dijadwalkan yang memang jangan sampai mengganggu kalau Bang Sandi lagi di rumah gitu loh.
Jadi diatur aja sih waktunya.
Oke, pokoknya managing waktu.
Dan saya bilang nggak boleh lebih dari 4 titik karena memang supaya Sulaiman juga ada waktu buat saya.
Jadi membagi waktu antara masyarakat tapi juga tidak kehilangan waktu bersama keluarga ya Bu ya.
Ibu Nur kan juga dan Pak Sandi ya memiliki 3 orang anak, dua sudah lagi menginjak kuliah ya Bu ya.
Terus kemudian yang satu masih kecil ya Bu ya.
Nah, gimana sih dari pihak keluarga sendiri?
Tidak hanya anak-anak tapi juga keluarga besar.
Saat menanggapi Pak Sandi ini terjun ke dunia politik dari awal sampai dengan saat ini sudah mulai katakanlah menginjak garis finish nih ya.
Dikit lagi kan garis finish dari Pilpres 2019 nih.
Itu pernah ada katakanlah pembicaraan apa gitu, Bu, bagaimana memaintain quality time di tengah kuantitasnya yang berbeda gitu dibanding sebelumnya?
Iya, karena mungkin karena saya udah kenal dia dari umur 14 ya, jadi we know each other.
Jadi kita udah tahu sampai yang dia belum bicara pun saya udah tahu.

Jadi kita selalu punya komitmen di mana segala sesuatu harus dibicarakan. Jadi kalau saya merasa tidak nyaman atau Bang Sandi merasa tidak nyaman, itu pasti kita omongin.
Tapi selama ini alhamdulillah so far.
dalam arti kita tahu bang sandi sangat sibuk banget untuk melayani masyarakat dan rakyat jadi saya juga harus mengerti karena memang sosok bang sandi sangat dibutuhkan

Jadi saya juga harus mengerti karena memang sosok Bang Sandi sangat dibutuhkan banyak orang dan saya selalu berdoa agar Bang Sandi diberi kesehatan, diberi kekuatan. Jadi.
Nah, saling pengertian ini berarti kuncinya ya.
Kalau tadi saya sudah dengar ya dari kacamatanya Bu Nur Asia. Kalau misalnya sekarang mungkin bisa kita gali lagi nih dari kacamata orang-orang terdekat Pak Sandi Uno yang lain yang mungkin bisa kita putarkan petikan wawancara yang satu ini.
Saya melihat Mas Sandi itu seseorang yang luar biasa mempunyai kecintaan kepada keluarga.
Dia selalu mempunyai waktu untuk berbagi, meskipun dalam keadaan yang sesibuk apa pun.
Dia paling enggak dia memberikan kabar melalui.
WA, melalui telepon, kemudian dia selalu penuh canda, apa kabar mah, sudah makan, atau mama lagi apa. Dan ini adalah sesuatu hal yang buat saya, ya, seorang ibu, perhatian yang demikian sangat dibutuhkan.
Dan saya terus terang sangat berdoa.
Supaya dia bisa melaksanakan amanahnya, amanah yang diemban dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sukses.
Itu barusan dari Bu Min Uno yang mungkin Bu Nurasia lebih akrab memanggilnya dengan Mama Min ya. Iya.
Ini ada yang bikin saya penasaran sih Bu Nur. Ini kalau misalnya Mama Min setiap kali mengetahui atau melihat pemberitaan gitu, terutama jelang Pilpres 2019 ini.
Gitu terhadap Pak Sandi Uno.
Ada ketakutan-ketakutan karena kita tahu ya kalau misalnya apalagi di media sosial gitu banyak pemberitaan yang tidak bisa kita kontrol, baik dari hoax kemudian juga black campaign.
Nah, Bu Nur Asia, gimana sih caranya supaya tetap bisa meyakinkan Mama Min gitu untuk tetap positif dan juga memberikan doa, terus memberikan doa kepada Pak Sandi Uno?
Saya selalu bilang sama Mama Min, Mama Min nggak usah sedih karena di dalam hidup itu selalu ada segi positif dan negatif.
Kita tidak bisa memaksakan semua orang harus menyukai kita. Akan tetapi kita selalu berpikir secara positif karena bagaimanapun Bang Sandi itu melakukan sesuatu hal untuk orang banyak, bermanfaat untuk orang banyak.
Jadi kita harus yakin dan Allah pasti tahu apa yang kita perbuat.
Jadi jangan pernah kita merasa sedih ataupun takut, karena justru dengan bully-bulian orang itu kita nanti insya Allah bisa membuktikan.
Apa yang selama ini kita lakukan.
Jadi buat saya nggak perlu diperdulikan ataupun disedihkan ya, karena Bang Sandi itu selalu tidak pernah berpikir dalam arti apa pun yang mereka lakukan kepada kita, kita tetap berbuat baik.
Orang lain akan berbuat tidak baik ataupun baik, itu pun tidak akan mempengaruhi kita.
Jadi kita tetap konsisten dengan.
Apa yang kita sudah niatkan.
Jadi apa pun omongan kemudian juga perbuatan jahat di luar, kita harus tetap berbuat baik begitu ya Bu Nur.
Setelah Bu atau Mama Min ya, Bu Min Uno tadi juga ada nih yang menyatakan testimoni terkait dengan Pak Sandi Uno, mungkin bisa kita putarkan.
Pokoknya Tante Nur dan Om Sandi itu menurut saya sangat inspiratif karena mereka itu ada di setiap, maksudnya ada untuk satu sama lain di kala senang maupun susah.
Seperti misalnya pas Pak Sandi lagi down.
Itu Tante Nur tuh orangnya tuh sangat positif ya.
Jadi dia tuh selalu memotivasi orang di mana orang itu jadi lebih pengen untuk lebih pengen untuk bekerja keras gitu.
Jadi orang tuh nggak boleh, dia kalau lihat orang down itu dia pasti memberikan wejangan-wejangan gitu dan motivasi. Itu yang saya menjadi inspirasi bagi saya.

Ya, pertama-tama.
Ya, saya ingat betul beliau itu kan pertama kali saya tahu kan baca di media tentang sosok Bang Sandi sebagai pengusaha sukses Indonesia.
Ya, surprise bahwa saya bisa ketemu beliau secara langsung justru pada acara sholat subuh gitu di masjid dekat rumah gitu.
Jadi ya, saya menyalami beliau dan beliau sangat akrab ya ternyata ya.
Begitu santai gitu ya.
Bersahaja, menyalami semua orang gitu ya pada acara itu.
Itu berkesan sekali buat saya gitu.
Nah, kalau Mak Nur sih orangnya rame, itu yang sangat saya berkesan.
Rame, ramah, tapi juga akrab sama semua orang dan nggak memandang siapa gitu. Yang penting ini ya ramenya itu.
Tapi juga selalu yang hebatnya itu mengingatkan ya orang tuh untuk ayo kita selalu harus.
Lakukan hal-hal yang sesuai dengan ajaran yang baik-baik gitu.
Jadi selalu mengingatkan itu.
Menjadi motivasi, tapi juga mengingatkan kita untuk selalu berbuat baik.
Ada benang merah sebenarnya dari pernyataan baik dari Atina ponakan ya.
Bu Nur dan juga tadi Ibu Pratiwi yang merupakan tetangga dan juga teman dekat Bu Nur Asia Uno dan juga Pak Sandi Uno.
Kalau Bu Nur Asia ini adalah orang yang sangat.
Apa ya, motivator gitu katakanlah gitu.
Semua orang yang ada di dekat Bu Nur Asia ini termotivasi dan itu juga mungkin bisa menjadi atau sampai dengan saat ini berarti menjadi support ya buat Pak Sandi Uno ya.
Tanggapan Ibu gimana?
Mungkin buat saya biasa aja ya, tapi saya selalu mengingat apa yang kita tanam, apa yang kita petik.
Jadi berbuat baiklah sebanyak mungkin selama kamu masih diberi kesempatan untuk berbuat baik untuk hidup.
Jadi nggak ada salahnya kalau kita berbuat baik terus sampai nanti kelak di akhir hayat.
Jadi untuk menebarkan kebaikan itu adalah lebih baik daripada kita menebarkan yang tidak baik.
Karena hasilnya pun nanti ikut positif ya.
Jadi selama kita berbuat baik, buat saya nggak ada salahnya.
Jadi mungkin buat saya itu yang lebih wise ya.
Dibanding kalau kita berbuat yang tidak baik.
Jadi kalau misalnya kita berbuat baik sama orang, kita akan menuai kebaikan tersebut ya untuk kita sendiri.
Kami akan lanjutkan kembali perbincangan bersama dengan Ibu Nur Asia Uno.
Usai jeda tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Saya bersama istri dari Cawapres.
Dora CNN.
Bu, ini netizen banyak yang bertanya.
Caranya supaya tetap segar, ala Bu Nur, lipstiknya tetap.
On sepanjang hari itu apa, Bu, rahasianya?
Rahasianya adalah selalu bersih hatinya dan air wudhu.
Dan selalu berpikiran positif.
Terus Bu, be happy atau?
Ya, be happy and olahraga terus.
Jangan lupa hidup sehat.
Itu dia Nur Asia Uno dan tips smiling setiap hari.
Aspasia.
Tahun kami kenal ya, tapi nggak pacaran.
Terus putus nyambung.
Ya.
kita dijadikan jodoh
Dan ya sekarang sudah ada.

sudah hampir dua puluh tiga tahun menikah
menikah.

Ini kita syukuri sebagai karunia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saling melengkapi, saya senang baca, dia nggak senang baca. Saya
Senang olahraga, dia ya nggak terlalu senang olahraga. Ini memperkaya dan alhamdulillah ini jadi satu kolaborasi dan satu sinergi yang alhamdulillah bisa ikut memperkuat ketahanan keluarga kita tadi.
Kita lanjutkan perbincangan bersama istri dari calon wakil presiden Sandiaga Uno, Ibu Nur Asia Uno. Nah, Bu, kalau misalnya tadi saya udah kulik-kulik tentang Pak Sandi Uno dari kacamata keluarga dan orang-orang terdekat.
Sekarang saya mau kulik dari kacamata pribadi Bu Nur Asia Uno berangkat dari pengalaman cinta. Alias kalau misalnya flashback nih, nostalgia. Nostalgia kisah cinta Ibu dan juga Pak Sandi.
Soalnya nih kalau misalnya bicara atau kita melihat testimoni dari netizen, salah satu yang paling menonjol itu adalah hubungan antara
Sandi dengan Bu Nur Asia Uno. Tapi disclaimer sedikit, untuk para sobat jomblo saya nggak tanggung jawab ya kalau abis ini jadi baper.
Ibu, langsung saja ini, saya mau dengar awal dari perkenalan. Sebenarnya Ibu pertama kali melihat Pak Sandi ini udah seperti apa? Apakah sudah jatuh cinta pada pandangan pertama?
Atau sudah kesengsem? Seperti apa Pak Sandi waktu itu?
Pada waktu itu yang saya bilang, abang saya bilang bisa titip mobil di rumah temannya.
Yang pintar. Nah, saya cuman curious aja siapa orang ini gitu kan.
Kepengen tahu tapi nggak tahu ternyata Bang Sandi gitu kan.
Tapi rupanya dia main ke rumah, tapi saya jarang ketemu. Rupanya memang sekali waktu ketemu, justru dia melihat saya yang kayak, loh ini siapa gitu kan.
Jadi katanya sih, udah deh adek lo buat gue aja, dia bilang.
Iya, tapi buat saya itu kayaknya mungkin.
Dia bercanda mungkin ya, tapi ya orang bilang kan ucapan itu doa.
Mungkin ucapannya itu ya mungkin dicatat oleh malaikat yang.
Akhirnya kita bisa berjodoh, aneh juga sih.
Tapi akhirnya memang betul dia tuh rupanya kalau kepingin sesuatu ya itulah yang namanya Bang Sandi.
Saya bilang konsisten dan dia selalu gigih dan tidak pernah menyerah sebelum dia mendapatkan sesuatu yang dia mau.
Jadi memang 13 tahun itu cukup lama ya. Dalam arti karena dia sabar dan memang itu yang saya bilang konsisten.
Karena waktu itu kita mau menikah di usia 21, tapi nggak boleh sama bapak saya karena memang saya masih punya tiga kakak.
Jadi nggak boleh melangkahi dan sampai akhirnya kita umur 27 baru menikah setelah kakak-kakak.
jadi memang bang sandi itu orangnya
Jadi memang Bang Sandi itu orangnya.
Yang betul-betul memang komitmen ya.
Jadi kalau dia sudah mempunyai niat yang baik, insya Allah semuanya itu dia doa dan dia jalankan dengan sesuai keinginannya.
Nah, kalau tadi dari pernyataannya Bu Nur Asia Uno, kita sempat menggali atau melihat bagaimana gambaran dari pertemuan awal Bu Nur Asia Uno dan juga Pak Sandi.
Tapi ini saya juga dapat bocoran nih dari orang dalam.
Mungkin kita bisa lihat nih dari wawancara berikut ini.
Itu orangnya setia, gigih, dan sabar.
Terus Sandi itu orangnya tuh romantis.
Jadi kalau misalnya habis berantem, pasti Sandi nanti kirim kaset atau surat.
Terus ada bonekanya kayak gitu-gitu.
Terus Sandi itu orangnya nurut gitu loh.
Kalau Mak Nur tuh dia tuh sabar banget.
Benar-benar sabar pokoknya.
Gigihnya Sandi itu dulu bapak saya kan bilang, oh Pak Sandi kan, Bang Sandi kan maunya tuh menikah muda.
Dia bilang gitu, kalau misalnya mau menikah, kakak-kakaknya Nur harus menikah dulu.
Nah, akhirnya Bang Sandi itu sabar nungguin sampai kita semua menikah gitu loh.
Baru mereka menikah.
Nah, kalau tadi bicara mendengar kata-kata dari Bu Aziza atau Mpok Azizah ya.
Yang lebih akrab dikenal.
Ko Aziza bilang juga nih katanya ada bocoran nih.
Dulu waktu selama pacaran ini sebenarnya fans dan yang ngejar-ngejar Bu Nur Asia Uno nih banyak selain Pak Sandi.
Apa kira-kira yang bisa membuat Bu Nur Asia ini lebih memilih Pak Sandi?
Karena Bang Sandi itu orangnya sangat sabar ya.
Jadi mungkin dan pintar lah udah pasti.
Jadi mungkin Bang Sandi terlalu pinter.
Jadi saya akhirnya harus tunduk.
Dengan Bang Sandi.
Tapi di situ tadi Pak Aziza bilang katanya Pak Sandi sabar banget.
Dan mau denger Bu Nur doang.
Iya, karena mungkin memang saya itu kan orangnya unik kan.
Jadi selalu setiap kali saya bilang, kenapa?
Kalau udah putus balik kan.
Pacarannya tuh putus balik, putus balik, berantem.
Tapi ya gitu, kalau saya lagi putus sama Bang Sandi pasti ada cewek-cewek juga banyak lah yang naksirin Bang Sandi.
Ya coba mendekat, tapi ya gitulah, end up-nya pasti ah udah deh males.
Karena nggak sepinter Bang Sandi.
Jadi pokoknya yang penting pinter sama itu yang justru mendatangkan chemistry ya untuk Bu Nurasiah dan juga Pak Sandi ya.
Tapi katanya juga sempat long distance relationship ya.
Sempat LDR berapa tahun, Bu, kalau boleh tahu?
88, 87, 2 tahun ya.
Long distance relationship LDR selama 2 tahun.
Yang biasanya long distance itu kan bisa bikin hubungan sedikit goyang.
Tapi gimana caranya Bu Nur dan juga Pak Sandi ini memaintain hubungan tersebut sampai bisa solid?
Ya, ya kita pasti komunikasi lah dengan telepon, dengan surat ya.
Dulu saya masih di Jakarta, Bang Sandi udah di Amerika, di Wichita.
Terus saya udah di Amerika berapa tahun kemudian Bang Sandi di Singapura.
Jadi memang agak beberapa kali, tapi justru dengan long distance itu justru kita saling menyesuaikan.
Jadi kalau jauh kan lebih kangen gitu kan.
Giliran deket berantem lagi.
Jadi akhirnya lucunya setelah udah kelamaan pacaran terus berantem baikan, berantem baikan.
Tapi justru itu yang membuat kita cocok.
Akhirnya begitu udah menikah malah udah males berantem, lucu juga sih.
Justru jadi beda ya.
Tapi kalau misalnya tadi ibu juga sempat ngomong kan kalau misalnya ada banyak cewek yang juga ngejar-ngejar.
Terus kemudian juga melihat sekarang yang dalam Pilpres 2019.
Selama Pak Sandi ini dari pilkada sampai dengan pilpres ini tuh emak-emak terus fans-fansnya kan banyak nih.
Nah, Ibu nggak khawatir atau memantau gitu gimana?
Enggak sih, justru selama ini kan kalau emak-emaknya juga masih yang tahu batas.
Memang mereka fans yang memang betul-betul ingin sekali Bang Sandi menjadi panutan ya dalam arti.
Tapi kalau memang saya selalu ingat.
saya selalu ingetin bang
Ingat ya, kamu selalu ingat doa sebelum kamu ke mana-mana.
Jadi saya juga berdoa supaya kamu diberi keselamatan.
Jadi buat saya juga nggak bisa ngawasin dia 24 jam.
Tapi saya percaya insya Allah Tuhan selalu menjaga. Iya.
Cara Ibu supaya bisa seikhlas, selegowo itu gimana sih, Bu?
Mungkin kalau kita sudah, mungkin karena saya umur 14 tahun udah kenal dia.
Jadi saya juga tahu ya maksudnya.
Pokoknya kamu ingat dulu kan kamu baru kawin sama saya pun kamu nggak punya apa-apa.
Dalam arti kita memulai dari nol.
Jadi semua ini kita mulai dari nol dan sampai kamu di titik yang sekarang.
Selalu saya mendampingi kamu dan anak-anak.
Jadi kamu jangan sampai terlena.
Jangan sampai kamu lupa diri.
Itu aja sih, dan kita selalu mengingatkan kalau udah mulai ada yang aneh-aneh.
Misalnya pastilah ya Bang Sandi dikagumi banyak perempuan-perempuan.
Tapi sebatas memang yang pengagumnya itu masih di atas kewajaran.
Batas kewajaran ya, dan menghormati Bu Nur Asia ya.
Nah, kalau misalnya bicara mengenai Pak Sandi dan apa saja yang akan Pak Sandi hadapi.
Kan dalam waktu dekat ini ada debat calon wakil presiden ya Bu ya, minggu ini ya.
Nah, debat calon wakil presiden ini akan digelar pada tanggal 17.

dan dalam debat kali ini pak sandi akan mengadakan
Capres akan memaparkan visi serta misi mereka sesuai dengan tema debat.
Tapi sejauh apa warga mengetahui tugas dan juga pekerjaan dari seorang wakil presiden?
Nggak tahu, kayaknya seperti ngelencer gitu.
Kerjaan wakil presiden mungkin menjalankan program dari Bapak Presidennya sih, kayak gitu.
Mungkin mendampingi presiden.
Kurang tahu sih jelasnya gimana.
Oh ya tahu. Jadi kalau pengetahuan saya, tugas wakil presiden itu mensupport presiden.
Khususnya pada saat presiden tengah berhalangan, kurang lebih seperti itu.
Harapan saya semoga sekolah ini gratis lagi seperti yang dulu.
Saya kan orang Jawa Timur. Seperti anak saya itu kan gratis.
Kalau saya berharap wakil presiden yang nanti terpilih lebih proaktif ya.
Setidaknya walaupun memang presiden punya keputusan, dia juga punya keputusan lain.
Jadi masyarakat tuh punya second opinion.
Yang pasti lebih baik aja ya untuk ke depannya, lebih memperhatikan juga untuk yang kalangan bawahnya.
Tidak hanya yang tersorot aja, tapi lebih memperdalam lagi ke dalamnya.
Gitu. Nggak cuman yang terlihat aja, meskipun kan biasanya cuman yang viral aja.
Tuh yang diperhatiin.
Tapi kalau misalnya sebisa mungkin dicari lagi secara lebih blusuknya gitu.
Harapannya juga haruslah selaras dengan presidennya tentunya ya.
Jangan sampai ada perbedaan pendapat, nanti masyarakat jadi bingung.
Wakilnya bilang begini, presidennya bilang begitu, kan jadi tidak klop lah.
Ya, setidaknya harus kompak sama presidennya ya.
Kalau misalnya melihat dari pernyataan warga ya, dan kita membandingkan dengan pilpres sebelumnya.
Ya Bu Nur Asia, warga ini lebih pay attention gitu kepada sosok calon wakil presiden gitu.
Dan bicara mengenai Pak Sandiaga Uno.
Kalau misalnya Ibu sering diajak berdiskusi bersama dengan Pak Sandi selama ini.
Ketika Pak Sandi turun ke dunia politik, dari awal ketika Pak Sandi memutuskan.
Cerita sama ibu gitu terjun ke dunia politik, tanggapan ibu seperti apa, Bu?
Kaget nggak atau dari awal kenal sama Pak Sandi, Ibu sudah melihat ada jalan menuju ke sana?
Ya itu ya, mungkin yang namanya.
Suami istri ya, jadi kayak mix and match ya.
Jadi selalu kita mengerti apa yang sejalan dengan yang Bang Sandi pikirkan.
Tapi saya selalu bilang, selama itu kamu berbuat baik untuk bermanfaat bagi banyak orang.
Saya selalu mensupport.
Jadi asal caranya itu kamu tidak boleh dengan cara-cara yang tidak baik.
Jadi semua harus kamu lakukan dengan yang positif.
Jadi so far sampai saat ini.
Alhamdulillah Bang Sandi selalu dengar apa yang saya ingatkan.
Jadi insya Allah ya dengan sesuai namanya ya, Sandi itu kan artinya rahasia ya.
Jadi nama Bang Sandi itu Salahuddin.
Jadi Salahuddin itu panglima perang.
Yang memang dia adalah seorang pemimpin yang bisa memberikan kedamaian.
Jadi mudah-mudahan sosok Bang Sandi adalah.
Orang yang memang sesuai dengan namanya Salahuddin Al-Ayyubi.
Jadi saya selalu berdoa, insya Allah apa-apa yang Bang Sandi niatkan dengan baik.
Mudah-mudahan Allah mengabulkan.
Kalau misalnya tadi kata atau nama dari Pak Sandi.
Sandiaga Salahuddin Uno itu mempunyai pesan dan juga mungkin misi tersendiri.
Tapi mungkin kita juga bisa mendengarkan bagaimana warga ini menanggapi.
Pak Sandiaga Uno terutama dalam jelang Pilpres 2019 ini?
Buat Pak Sandiaga, umur segitu kenapa badannya masih bagus, rahasia olahraganya itu apa?
Kepada Pak Sandiaga Uno, semangat begitu, jamunya apa sih Pak?
Sampai berani melawan petahana, tentunya Bapak sudah punya apa itu senjata untuk mengalahkan petahana.
Nggak mudah loh, Pak.
Coba trik-trik apa mungkin Bapak yang untuk bisa memenangkan petahana ini.
Ya, tadi pertanyaan dari warga untuk Pak Sandiaga Uno yang pertama, bagaimana sih menjaga badan agar tetap fit gitu?
Terus jamunya apa sih, Bu?
Ya, Bang Sandi itu yang tadi saya bilang disiplin.
Jadi setiap Senin Kamis Bang Sandi puasa ya dari dulu.
Terus Selasa sampai Minggu dia olahraga, lari, berenang, basket.
Jadi makannya pun diatur.
Jadi Bang Sandi itu makan karbonya nggak terlalu banyak.
Jadi lebih banyak mengkonsumsi protein ya, buah dan sayuran.
Jadi cuman itu aja sih, disiplin ya, sama olahraga yang teratur tentunya.
Jadi itu aja kalau mau hidup sehat dengan makanan yang memang mengkonsumsinya tidak berlemak dan tidak santan ya.
Jadi itu aja sih sebetulnya, nggak perlu minum jamu, tapi kita minum suplemen vitamin.
Tapi memang pada dasarnya Bang Sandi itu.
Memang dari dulu olahragawan.
Jadi memang keluarganya Bang Sandi pun abangnya juga sama.
Jadi memang energik ya.
Dan anak saya pun nurun itu yang Sulaiman.
Jadi memang nggak bisa diam ya.
Jadi kita bisa melihat ya sosok Bang Sandi nanti di masa depan.
Dan alhamdulillah jadi apa-apa yang dia lakukan memang menjadi trendsetter ya.
Maksudnya dulu orang jarang berlari, nggak mau ya, bisa dihitung.
Begitu Bang Sandi memulai lari seperti apa dulu masih sepeda ya orang-orang.
Begitu Bang Sandi mulai lari, akhirnya semua orang mengikuti.
Dan saya selalu tanya kenapa harus lari.
Karena lari itu bisa rakyat pun bisa mengikuti, nggak perlu harus mahal.
Karena kan kalau bersepeda harus beli sepeda, harus beli helm dan semuanya perangkatnya.
Tapi kalau lari cukup dengan sepatu dan itu semuanya udah mengena ya.
Jadinya.
Lebih mudah, lebih simple.
Dalam persiapan jelang debat ini, Bu Nurasia, apa aja Bu kalau boleh dibocorin?
Saya selalu berdoa ya.
Karena memang dengan doa itulah semuanya yang bisa menguatkan kita.
Karena sepintar-pintarnya manusia, apa pun itu semua Tuhan yang menentukan.
Jadi saya percaya apa pun yang kita lakukan, insya Allah semuanya yang terbaik.
Bu Nur, kalau misalnya juga melihat.
Pilpres 2019 yang begitu ramai ya, panas nih.
Kira-kira Ibu ada himbauan nggak untuk para calon pemilih ke depannya?
Siapa saja gitu maksudnya yang kira-kira menurut Ibu ini penting untuk mengetahui.
Pentingnya pesta demokrasi Pilpres 2019 ini.
Ada himbauan nggak?
Tolong untuk masyarakat jangan pernah terpancing ya.
Dalam arti kita ini pesta demokrasi.
Jadi kita harus sejuk, harus damai.
Dan inilah saatnya rakyat berdemokrasi.
Jangan pernah kita berpikir secara negatif.
Karena kita berdemokrasi itu untuk memilih pemimpin yang memang bisa menjadikan perubahan.
Jadi perubahan yang lebih baik tentunya ya.
Jadi untuk para milenial dan seluruh masyarakat dan rakyat yang ada.
Tolong jangan juniper kalau Bang Sandi bilang.
Juniper, apa tuh, Bu?
Julid, nyinyir, baper.
Julid, nyinyir, baper.
Jadi kita harus dibawa sejuk ya.
Jadi kita kan melihatnya secara positif.
Oke, visi misinya apa, program programnya apa.
Kalau memang yang terbaik itu.
Jadi kita kan selalu diberikan pilihan. Nah,
Sekarang terserah masyarakat yang memilih.
Karena memang di sinilah Bang Sandi ingin membawa perubahan.
Secara ekonomi dan lapangan pekerjaan.
Itu fokusnya buat kita.
Jadi insya Allah ya ke depannya.
Bisa menjadikan perubahan untuk Indonesia.
Bu, tadi aku dengar juga katanya sudah menyiapkan sesuatu ya.
Untuk dibicarakan di depan.
Ya, saya mau kasih pantun ya.
Biasanya selalu kalau zaman pilgub tuh ada pantun buat semua orang-orang.
Masih relevan sih sekarang.
Makan jengkol dimasak semur.
Jangan lupa bilang cakep biasanya gitu.
Makan jengkol dimasak semur.
Kalau mau Indonesia adil makmur, pilihannya pasti Prabowo Sandi.
Baik, terima kasih Bu Nur Asia Uno atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.
Ya, demikianlah perbincangan kami bersama Nur Asia Uno.
Istri dari calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.